Pemerintah Indonesia akan kembali membuka pintu masuk bagi 18 negara yang akan masuk ke Indonesia.
Meski belum merinci negara mana saja yang dimaksud.
Koordinator PPKM Jawa Bali Luhut Panjaitan menyatakan Singapura bukan menjadi salah satunya.
Menko Maritim dan Investasi sekaligus Koordinator Penerapan PPKM untuk Pulau Jawa dan Bali,
Luhut Binsar Panjaitan menyebut pemerintah akan segera membuka izin untuk 18 negara yang diperbolehkan masuk ke Indonesia.
Meski belum merinci negara mana saja yang akan mendapatkan izin masuk ke Indonesia.
Namun Luhut menyebutkan Singapura tidak masuk dalam daftar karena status negara tersebut belum ditetapkan sebagai zona aman pandemi COVID-19 oleh Badan Kesehatan Dunia WHO.
Luhut menambahkan nantinya ke-18 negara yang mendapatkan akses masuk Indonesia ini merupakan negara yang sudah memasuki zona aman dalam penanganan COVID-19 dan akan diumumkan melalui surat edaran dari Kemendagri.
Nama-nama negara yang bakal diumumkan ada 18 negara, saya kira Singapura belum termasuk karena mungkin belum termasuk.
Memenuhi persyaratan atau standar level 1, level 2 sesuai dengan WHO.
Setiap hari, warga negara asing terus berdatangan ke Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dalam sehari, kedatangan penerbangan internasional bisa mencapai 15 hingga 20 penerbangan.
Dengan jumlah 1.500 hingga 1.800 penumpang.
Baik WNI maupun WNA.
Sesuai peraturan pemerintah, WNA yang diizinkan masuk wajib memiliki visa dinas, visa diplomatik, visa tinggal terbatas, hingga izin tinggal tetap.
WNA dengan visa wisata belum diizinkan masuk Indonesia.
Dengan tujuan kemanusiaan, kemudian atau dengan memakai visa dinas atau visa diplomatik.
Untuk sementara bisa.
Wisata belum dibuka.
Berdasarkan data perlintasan sejak 1 September hingga 10 Oktober 2022.
Imigrasi Suta mencatat total 67.567 orang yang masuk ke Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dengan rincian sekitar 19.879 orang WNA dan 47.688 orang WNI.
Tim Liputan CNN Indonesia.